Nanti kalau Bu Dona naik, meledak lagi yang ada.
Tenang aja, Pamir.
Sembarangan, emangnya motor saya balon ulang tahun apa main tiup?
Tentang banyak angin.
Yaudah Bu Devi, kita pamit dulu ya.
Hati-hati.
Itu gue sih lagi ya. Pak Amir.
Lo kan udah sering ya ke rumahnya Reva. Emang lo gak pernah lihat nyokap tirinya?
Hmm, iya sih, gue udah sering ke rumah dia.
Cuman gue belum pernah masuk ke rumahnya.
Nah, tapi sekarang kan gue udah baikan ya sama Reva.
Nah, pasti gue bakal diajak tuh masuk ke rumahnya.
Nah, itu kesempatan gue.
Gue mau lihat tuh ibu tirinya tuh kayak gimana sih orangnya.
Gue juga penasaran sih.
Emang kebangetan ya.
Kebangetan kamu tuh sampai mama encok begini.
Ngejar-ngejar kamu.
Mama mau tahu kamu ada di mana.
tuh ada yang nyeboy
Tuh kan Mama.
Meli beneran jengukin temennya.
Kamu ke rumah sakit jenguk si Boy.
Tapi sekarang kamu harus pulang.
Cepetan supaya nggak ketemu sama si kutu kupret dekil itu.
Ian manis.
Mama gak mau kamu ketularan cacingan.
Beb, balik, Beb.
Kalau gitu aku antar kamu sampai depan ya.
Gua antar dia dulu ya.
Iya deh Boy, cepet sembuh ya.
Gue gak mau pamit sama dia, males.
Ya. Lo juga cepet sembuh.
Ih, kamana bae.
Pulang dulu, Mang Diman.
Ya udah balik lah, Man.
Eh, ya bener baik.
Itu bentar ya.
Saya mau keluar dulu, ntar sini lagi, Den. Ya.
Udah, nggak usah balik-balik.
Eh, gitu ah.
Itu lagu lah.
kau udah aneh ten
Maafkan Adiman, Sri.
Ini mah tadi kepaksa, Sri, bener.
Kalau nggak kepaksa mah saya nggak mau ninggalin Sri.
Terus sekarang Den Boy sama siapa?
Sekarang? Oh.
Oh, sama Haikal.
Gak sama Reva?
Oh, tadi Reva udah pulang.
Yah, udah gak ada gunanya lagi dong gue di sini.
Jangan pundung atuh jangan marah.
Sri kecewa sama Mang Diman.
Tadi Mang Liman tega kan ninggalin Sri sendirian duduk di sini?
Jadi sekarang lupain semua, Sri.
Lupain semua kalau kita pernah ketemu di sini.
Lupain semua kalau kita pernah makan berdua di sini.
Lupain cinta Mang Diman untuk Sri.
Ulah kitu atuh Sri.
Kenapa ditolak cintaku?
Maknya ambil aja.
Seneng lihat orang sedih.
Chandra sekarang sudah boleh pulang.
Nggak ada luka yang dikhawatirkan lagi.
Terima kasih banyak ya dok ya.
Tapi kan saya ke sini mau ngejemput Bu Devi.
Oh iya, Pak Amir gimana kalau nganterin Bu Dona aja?
Kasian loh Bu Dona sendirian.
Ya udah Pak Amir, kita berangkat sekarang aja yuk.
Aduh, Bu Dona.
Motor saya rada kempes.
Nanti kalau Bu Dona naik, meledak lagi yang ada.
Tenang aja, Pamir.
Kalau kurang angin biar saya yang tiupin.
Sembarangan, emangnya motor saya balon ulang tahun apa main tiup?
Ya udah Bu Devi, kita pamit dulu ya.
Malah duluan sih.
Amir sama Udon.
Udah jadian nih ya.
PJ apaan sih, Yan?
Jangan resek dong ya.
Mentang-mentang bukan di sekolahan. Ah.
Kapan nih surat undangannya?
Cereng tereng gitu kan?
Jangan kelamaan pacaran.
Kalian jangan bikin gosip yang nggak bener deh.
Tapi kalian ngapain di sini?
Emang Bapak nggak tahu?
Boy kan dirawat di sini juga, Pak.
Ya si Boy kan habis ikut kejuaraan tarung bebas, Pak.
Ya, tapi kan dia menang. Iya.
Tetap aja, Pak.
Boy kan banyak kena pukulan yang telak, Pak.
Kasian si Boy.
Ya udah kalau gitu saya harus ngeliat si Boy.
Tapi kamarnya di Boy di mana ya?
Nggak urus, ketemu lampu merah ke kanan, Pak.
Megan, I'm serius.
Iya ya, namanya kamar D58, Pak.
Oke, kalau gitu Ian.
Kamu antar Bu Dona karena Bu Dona buru-buru.
Iya benar, saya buru-buru.
Saya mau jengukin si Boy juga.
Kok mau ikut sih?
Saya itu kalau ketemu si Boy lama.
Bu Dona mau nunggu sampai pagi?
Ya udah, pulang sama Ian.
Ikan saya mau nganterin Meli juga pak pulang.
Kamu anterin aja Bu Dona.
Aku gak cemburu kok, Bu Nona doang kok.
Bu Dona, kamu sama Ian, ya.
Jadi Bapak Amin.
Dong. Ya udah, Bebep anterin Bu Dona ya.
Bu Dona walaupun diceking-ceking gini dia kuat kok, tenang aja Bu Dona.
Waduh, Pak, makasih ya mau jengukin, Pak.
Wah, Ayo, ayo.
masuk masuk masuk
Wah, akhirnya jagoan kita tepar juga.
Wih, tapi tetap juara, Pak.
Bule alay, si Chandra.
Bisa sampai masuk rumah sakit.
Jadi kalau dia sekarang mau macem-macem sama saya,
Pasti dia takut, Boy.
Takut masuk rumah sakit.
Ya, Pak, Pak.
Kok guru backingannya anak murid sih?
Aturan terbalik, Pak.
Saya atau Boy backingannya Bapak.
Ya, saya bukannya nggak berani, Kal.
Atau saya nggak punya keahlian dalam berantem.
Saya cuma takut kalau tangan saya ini udah melayang.
Jatuh pingsan sebulan.
Kalau enggak tuh orang langsung dead, game over.
Jadi makanya saya nggak mau berantem.
Tok aja lah, Pak.